Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pemirsa, pemerintah Provinsi Kalimantan Utara bersama Forkopimda dan stakeholder terkait.
Menggelar resepsi kenegaraan di kantor gabungan Dinas Tanjung Selor, Kalimantan Utara pada Kamis malam.
Kegiatan ini dalam rangka memperingati hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia.
Memperingati hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia pada Kamis malam,
Pemerintah Provinsi Kalimantan Utara mengadakan resepsi kenegaraan di Aula Gedung Gabungan Dinas Tanjung Selor, Bulungan, Kalimantan Utara.
Dalam sambutannya, Gubernur Kalimantan Utara Zainal Arifin Paliwang menyampaikan rasa syukur.
Karena pada usia 78 tahun Republik Indonesia, Kalimantan Utara semakin lebih dewasa.
Dan terus menunjukkan jati diri sebagai provinsi yang memberikan perlindungan.
Kepada seluruh masyarakat bumi.
Banuanta. Saat ini kita menabuh gendang perang untuk terus melawan kemiskinan.
Melawan kebodohan dan upaya memecah belah persatuan bangsa.
Untuk memenangkan pertempuran tersebut dalam mengisi kemerdekaan ini.
Kita tentu memerlukan sinergitas dari seluruh pihak.
Mulai dari pemerintah hingga seluruh lapisan masyarakat.
Oleh karena itu, saya berharap momentum peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang
Ke-78 tahun ini dapat menjadi renungan, motivasi sekaligus.
Pengingat bahwa segala hasil yang baik memerlukan kerja sama, kerja keras, ketekunan, doa, dan kekompakan.
Tanpa memandang perbedaan suku, ras, agama, dan antar golongan.
Dalam kesempatan ini, Gubernur juga menceritakan perjalanannya ke perbatasan Indonesia-Malaysia.
Melalui jalur darat, yakni dari Kabupaten Malinau menuju perbatasan Krayan.
Di mana kondisi jalan yang dilalui begitu sulit sehingga sesekali harus dibantu dengan alat berat.
Untuk menarik kendaraan yang digunakan.
Melihat kondisi jalan ini, gubernur terus berupaya untuk membenahi jalan perbatasan tersebut.
Agar lebih representatif sehingga akses masyarakat perbatasan lebih mudah.